Apaan itu, Bob? Bubur kacang hijau buat buka puasa. Ah, gimana sih? Engkau kan udah bilang sama bapak lo, gue bosen bubur kacang hijau. Sayang duitnya.
Kong. Ya udah, ntar gue beli sendiri. Ubi dibeliin nggak? Lu kan udah ada bubur kacang hijau. Lo beli rumah? Tati nggak beli rumah, Mak. Oh, seperti itu. Gimana? Rawa lele? Ya, ntar kapan-kapan main-main.
Ke sana. Ya, waalaikumsalam. Nelfon siapa, Mak? Encing lo yang Pondok Gede. Dia baru habis beli rumah buat anaknya.
Tadi kan udah lama gak ngobrol sama si Titin.
Mak kagak deket sama anaknya.
Tapi kalau sama ibunya deket.
Tat, lu kalau nyelotip toples jangan tebel-tebel.
Kasian yang beli.
Om bisa jadi kiper.
Kamu kalau main bola jangan di jalanan.
Di lapangan banyak yang jual kolak.
Sekarang mah kamu udah rajin, Pur.
Sholatnya di masjid.
Bilang aja lo buka puasa di masjid biar dapat tajil gratis.
Gak apa-apa tuh, Jak.
Yang penting kan rajin ke masjid.
Tuh Jak, dengerin kata anaknya Pak.
Abang ojek. Pur, rezeki nggak boleh ditolak.
Mau jalan lo? Iya, Be. Baru juga jam.
Din. Ndin mau ngider dulu, Be. Bukan puasa di sini bagaimana? Ya udah, ntar bungkusin bubur.
Hah, elah Din, bubur lagi, bubur lagi. Yang lain ngapa? Emang Babe maunya apa sih? Gua mau candil.
Yaudah ntar suruh Bobby beli. Candil kan? Sekalian sama es campurnya ya. Iya, Be.
Din mau lewat. Dit, gila, gila, pelan-pelan. Badan lu gede. Iya, Babe awas dulu dong.
Kita ke sana. Ke mana? Ke rumah barunya Titin. Kapan? Sekarang aja, Mak. Ngapain? Ya main aja.
Sekalian buka puasa bareng. Oh, seperti itu.
Dua. Iya. Ke mana?
Buka puasanya ntar gimana?
Di warteg apa nasi? Beli nasi di warteg. Oh. Oh itu sekalian es campur sama cendil. Ngapain?
Pak beli cendol sama es campur? Kan ada bubur kacang hijau. Engkong kamu tuh pengen makan.
Es campur sama cendil. Ya, sayang duitnya, Pak. Bubur kacang hijau aja deh. Ya udah.
Depan kiri ya.
Yes ya bang. Masa saya diturunin di got depanan dikit no.
Bob? Bubur kacang hijau buat buka puasa. Ah, gimana sih?
Gue beli sendiri. Ubi dibeliin nggak? Lu kan udah ada.
Bubur kacang hijau. Bang, bang, bang. Stop.
bubur kacang hijau
Kok lurus terus? Nah, itu temennya lurus. Dia bukan teman saya. Rumah saya.
Di gang situ. Dari tadi. Apaan, Bang? Enggak, ngojek saya dari tadi.
Lu pergi sono dah ke tempatnya si Titin. Ma ikut.
Kagak, lu aja sama laki lu. Terus emak sendirian dong. Ya kagak apa-apa. Udah buruan telepon laki lu.
Mumpung masih jam segini.
Rumahnya nomor berapa?
Kok berhenti? Ada telepon.
Yang, ngapa? Ya, bang pulang.
Ada di rumah, Pak Ji.
Istirahat dulu atuh, Pak Haji.
Sekali-kali saya pengen jalan kaki.
Kalau naik sepeda terus, betis saya jadi gede.
Di sini bukan, Neng.
Iya, kok tahu?
Iya tuh, kan sering nganter.
Pak Haji, saya mau duduk di sini aja ya sampai buka puasa.
Gua sih boleh-boleh aja.
Ntar kalau pas buka puasa, lu pakai kolak gua ya.
Kata almarhum abah saya juga.
Kalau mau belanja, belanjalah.
Itu bukan kata baba lo.
Ulu, ulu, Pak Haji, beneran saya teh lagi bingung atuh.
Sio katanya belum bisa balik ke Jakarta.
Iya, katanya keluarga di Sukabumi butuh orang buat usaha bikin kue.
Terus bingungnya di mana?
Ya bingung atuh, Pak Haji.
Sintis mau ikut istrinya ke kampung apa enggak?
Kata gua sih, Sintis mendingan ikut sono ke kampung.